Kamis malam, warga dikagetkan dengan adanya kebakaran di salah satu kawasan venue Asian Games.
Yaitu di Jakarta International Velodrome di Rawamangun, Jakarta Timur.
Unit pemadam kebakaran diturunkan untuk memadamkan bara api yang membakar sebuah gudang tersebut.
Kobaran api dengan cepat melahap sebuah gudang penyimpanan barang bekas.
Yang ada di kawasan Velodrome di Rawamangun, Jakarta Timur.
Sejumlah petugas dari Suku Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Timur.
Terlihat berusaha memadamkan api yang membakar gudang tersebut.
Gudang yang terbakar diketahui berada di belakang velodrome stadion.
yang menjadi venue balap sepeda Asian Games 2018.
Menurut warga, api mulai terlihat di gudang sekitar pukul 6 sore.
Dengan mengerahkan 11 unit mobil damkar, api bisa dipadamkan 1 jam kemudian.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah kebakaran ini.
Sedangkan penyebab pasti kebakaran masih dalam penyelidikan.
Meski berada di satu kawasan.
Sudin Kebakaran Jakarta Timur menyatakan jika Velodrome Stadion.
Dipastikan tidak terbakar dan dalam kondisi aman sebagai venue Asian Games.